Jadi untuk pertama kalinya kita bisa dikasih kesempatan untuk perform di luar negeri.
Dan saya ditemani oleh Piotr Jakubowski.
2 jam, 3 jam, lu kan Semarang butuh waktu lumayan kan sebenarnya kan.